Prabowo Subianto telah mengumumkan bahwa Gibran Rakabuming Raka menjadi bacawa pres yang akan mendampingi dalam Pilpres 2024.
Dan pengumuman ini disampaikan Prabowo usai pertemuan dengan para ketua umum Parpol Koalisi Indonesia Maju di Kertanegara pada Minggu malam.
Yang dihadiri lengkap oleh ketua umum masing-masing dan sekretaris jenderal masing-masing.
Kita telah berembuk secara final, secara konsensus, seluruhnya sepakat mengusung Prabowo Subianto sebagai calon presiden Koalisi Indonesia Maju untuk 2000.
Dan Saudara Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden dari Koalisi.